Sempat mengalami penurunan akupansi pada 3 bulan pertama tahun 2020.
Tujuan wisata Banyuwangi perlahan tumbuh meski dengan protokol kesehatan COVID-19.
Rata-rata pertumbuhan bahkan mencapai 60%.
Mengecek suhu tubuh, mencuci tangan, mengenakan masker, dan menjaga jarak.
Menjadi syarat wajib bagi seluruh pengunjung yang memasuki sejumlah tujuan wisata di Banyuwangi.
Tak hanya tujuan wisata, penginapan dan restoran juga wajib menaati aturan protokol COVID-19.
Untuk menciptakan iklim pariwisata yang aman dari transmisi COVID-19.
Pemerintah Kabupaten Banyuwangi juga mengeluarkan stiker new normal.
Sebagai prasyarat bagi pelaku sektor bisnis pariwisata untuk beroperasi.
Sertifikasi ini menjadi bagian dan prasyarat bagi mereka untuk buka.
Tetapi ini tidak otomatis akan selamanya.
Nanti akan dicek dan masyarakat bisa melakukan komplain.
Jika itu tidak comply terhadap beberapa regulasi, tidak berjarak, tidak menggunakan masker penjualnya.
Itu bukan hanya berlaku kepada restoran, tapi juga kepada UKM dan lain-lain.
Nah, intinya protokol kesehatan ini harus kita jalankan.
Karena kalau ini hanya dirilis saja, dipublish tapi tidak berjalan di lapangan.
Tentu wisatawan akan melihat, oh ternyata disiplinnya kurang.
Maka dia tidak akan datang ke tempat itu.
Aswar Anas menyadari bisnis pariwisata di masa pandemi memiliki resiko tinggi.
Namun, ada dua pilihan yang harus diambil oleh Kabupaten Banyuwangi.
Yakni tutup sama sekali atau buka dengan mentaati protokol.
Sehingga bagi Banyuwangi, COVID ini menjadi momentum untuk menggerakkan seluruh stakeholder untuk berdisiplin.
Karena pilihannya sempit, ekonomi tetap jalan atau tutup sama sekali.
Kalau jalan tentu pilihannya dengan protokol.
Covid sebagaimana arahan dari Bapak Presiden.
Tentu jujur ini bukan perkara mudah.
Yang udah dibagi berkali-kali, tapi maskernya dikantongi, tidak digunakan.
Begitu juga di tempat wisata.
Tapi yang paling wajib adalah restoran semuanya harus menggunakan masker.
Di sisi lain, Bramuda, Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Banyuwangi menegaskan.
Kabupaten Banyuwangi sudah siap membuka wisata sejak awal pandemi.
Meski tidak menggunakan istilah new normal,
Pemerintah Kabupaten Banyuwangi sudah mengambil langkah strategis untuk.

Itu kita sudah mulai melakukan pelatihan-pelatihan SDM.
Dan juga bagaimana menjalankan protokol kesehatan.
Pada saat itu Pemda tidak tahu itu namanya new normal.
Nah, baru di bulan Juli Presiden mengumumkan tentang bagaimana kehidupan new normal.
Tapi Banyuwangi di bulan Juni sudah mengawali kegiatan itu.
Untuk memberikan sosialisasi dan pemahaman kepada seluruh destinasi pariwisata.
Pelaku pariwisata untuk menjalankan protokol kesehatan. Jadi
Sudah memiliki sertifikat new normal.
Kami akan kembali dengan pantauan demo RUU Cipta Kerja.
Selengkapnya sesaat lagi dalam CNN Indonesia News Hour.